Ketua MPR Zulkifli Hasan mengkritik pemerintahan Presiden Jokowi saat menyampaikan pidato dalam sidang tahunan MPR 2018.
Anggota fraksi Golkar M. Misbakun menilai hal ini tidak etis.
Seperti kami lansir dari laman Detikcom, Misbakhun menyatakan pidato Ketua MPR yang mengkritik pemerintahan Jokowi dalam pidato kenegaraan Rabu pagi tidak etis.
Karena Zulkifli Hasan sebagai Ketua MPR menggunakan terminologi-terminologi kampanye.
Misbakun juga mengingatkan pemerintah sudah memberikan penjelasan terhadap masalah yang dihadapi Indonesia.
Seharusnya Ketua MPR memahami hal ini.
Misbakun juga menilai Zulkifli sebagai Ketua Umum PAN seolah menunjukkan ia kini oposisi.
Pada Pilpres 2019, PAN tidak lagi mendukung Joko Widodo dan berbalik mengusung rivalnya Prabowo Subianto.